PT Transjakarta menjadi sorotan lantaran 625 karyawannya terpapar COVID-19.
Dan 14 di antaranya meninggal dunia.
Kondisi ini cenderung ditemukan di petugas lapangan yang kerap berinteraksi dengan penumpang.
Pagi itu Kim Kim Ismail tiba di halte Cawang menjalani pekerjaannya sebagai petugas layanan halte.
Dalam satu shift, ia bekerja selama 8 jam per hari.
Ia harus mengecek suhu tubuh penumpang dan dokumen perjalanan.
Interaksi dengan penumpang tentu tidak terhindarkan.
Lantaran pekerjaan menuntutnya untuk tetap melayani penumpang yang hilir mudik secara langsung.
Sadar akan resiko itu, ia tidak ada pilihan lain kecuali menjaga protokol kesehatan.
Selama saya bekerja, saya menjalankan protokol kesehatan.
Kalau saya sampai sini paling cuci tangan, menggunakan masker dan sarung tangan.
Yang disediakan oleh Transjakarta.
Sesekali ia pun membantu mengatur jarak Andra.
Antar penumpang dan memberikan masker bagi penumpang yang tidak mengenakan masker double.
Kim Kim turut khawatir ratusan rekan kerjanya terpapar COVID-19.
Namun ia bersyukur masih diberi kesehatan dan dapat bekerja seperti biasa.
Karyawan PT Transjakarta meninggal dunia akibat COVID-19.
Dan 625 di antaranya terpapar selama pandemi melanda.
Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia.
Menuding pihak Transjakarta tidak melakukan perlindungan yang cukup kepada karyawannya.
Sementara pihak Transjakarta membantah hal tersebut.
Bantahan itu disampaikan Direktur Utama PT Transportasi Jakarta,
Harus dilihat dulu nih reasonnya apa, komentarnya.
Dari komentarnya Mas atau Bang Iqbal itu.
Apa sih yang sebenarnya kita sudah lakukan di sini?
Saya tidak henti-hentinya kita meminta orang untuk datang untuk cek fasilitas policy.
Kebijakan direksi untuk 200 random test per hari itu juga sudah kita keluarkan.
Pihak Transjakarta mengklaim telah memberikan perlindungan bagi karyawan.
Setiap hari dilakukan tes antigen acak bagi 200 karyawan.
Mereka juga mengirimkan vitamin dan minuman bagi karyawan.
Yang tengah menjalani isolasi.
Transjakarta merupakan perusahaan transportasi yang masuk ke dalam sektor kritikal.
Artinya boleh beroperasi penuh dengan protokol kesehatan ketat.
Selama pemberlakuan PPKM level 4.
Tony Satria, Arif Yunan, Jakarta.